Kenapa kau mabuk-mabukan seperti ini?
Tidak ada gunanya untukmu, Kakang. Bangun!
Jika aku tanya balik, tugas apa yang sedang Ki Gelap dan Ki Lampung tunaikan?
Aku harus bisa menemukan lebih dulu Papa Grahang.
Jangan sampai aku kedahuluan gelap nyawang dan Lampung Jambu.
Aku mohon diri.
Gusti, silakan duduk.
Mau pesen apa?
Buatkan kami berdua minuman.
Sejak diangkat menjadi prajurit tinggi oleh Ki Banyak Sumba.
Sikap Rangkawi itu makin banyak saja kelihatan.
Sudahlah, tidak perlu kau ambil hati.
Kau harus bisa membedakan antara tugas dan persoalan pribadi.
Tapi, apa Ki Gelap tidak menangkap suatu hal yang ganjil?
Rangkawi itu bisa dibilang orangnya Ki Banyak Sumba.
Aku mengerti maksudmu, Ki Lampung Jambu.
tapi sebelum kita berbicara
Tapi sebelum
Kita mendapatkan cukup bukti yang kuat.
Kita tidak boleh gegabah dalam menyikapi sesuatu.
Sebaiknya kita harus lebih berhati-hati.
Dulu kau bisa lolos dariku.
Tetapi tidak untuk sekarang.
Kau harus mati di tanganku.
Kenapa kau menolongku?
Siapa yang menyuruhmu, Rangkawi?
Kenapa kau berpikir ada orang yang menyuruh?
Kau jangan pura-pura tidak tahu.
Semua orang di kerajaan pasti akan memburuku.
Katakan, siapa yang menyuruhmu?
Ki Banyak Sumba yang menyuruhku.
Aku sudah menduganya.
Banyak Sumba pasti menyuruh orang untuk membantuku.
Iya, kau benar, Papa Grahang.
Ki Banyak Sumba dulu pernah menceritakan kepadaku.
Saat kau bersitegang dengan Lampung Jambu.
Makanya aku sudah menduga.
Kalau kau suruhan Ki Banyak Sumba.
Sudah lama aku menunggumu.
Kena kau sekarang, Papa Gerahang.
Kau sudah masuk.
Aku pendekar yang tak terkalahkan.
Orang-orang Galuh.
Maju kalian semua kalau berani.
Apa yang kau lakukan?
Minggir kau Nyi Nawang.
Aku tidak perlu bantuanmu.
Sudahlah, Nyi Nawang.
Kau tidak perlu mempedulikanku lagi, Nyinawa.
Aku sudah buta, Nyi Nawang.
Aku sudah buta, Nyi Nawang.
Biarkan aku menjalani hidupku sendiri, Nyi.
Aku benci melihat sikapmu.
Apa kau pikir aku senang melihat keadaanmu seperti ini?
Hatiku rasanya terbakar, Kang.
Hatiku rasanya terbakar melihat kau jalan meraba-raba.
Ini rasanya ku habisin Ningrat Kencana.
Tapi aku tidak bisa melakukannya tanpamu.
Tidak akan menandingi.
Apa yang kurasakan sekarang ini?
Dan rasa dendammu itu.
Tidak akan melebihi.
Apa yang sedang membakar di dadaku sekarang, Nawang?
Apa yang bisa dilakukan?
Oleh seorang laki-laki buta seperti aku, Nyi.
Hah? Apa bisa dilakukan?
Pasti bisa sembuh, Cung.
Percuma, Nyi Nawang.
Obat dari Nyi Rawit sudah hampir habis.
Dan tidak ada gunanya ini.
Mataku masih buta.
Kau pengecut, Kakang.
Sebenarnya kau takut menghadapi Ningrat Kencana.
Makanya kau membiarkan matamu buta.
Agar semua orang tahu dan mengasihanimu.
Bukankah itu namanya pengecut?
Aku Surakerta.
Tidak pernah takut dengan siapa pun.
Termasuk dengan Ningrat Kencana.
Mulutmu saja yang sesumbar.
Kau tidak lebih dari seekor katak dalam tempurung.
Ini rempah-rempahnya, Ki.
Rebus dengan dua batok air.
Kemudian dijadikan dengan satu batok.
Minum setelah bangun tidur.
Minum ramuannya, Ki.
Biar masuk anginnya cepat sembuh.
Simpan saja, Ki.
Paman pernah merasa bosan.
Saat menolong orang.
Bosan bernafas, Pamanah.
Tentu saja tidak, Paman.
Kalau aku tidak bernafas.
Pas aku mati.
Seharusnya dengan berbuat baik.
Jadikan perbuatan baik itu.
Seperti desah napas.
Yang mengiringi hidup kita.
Yang mengakhiri perbuatan baik kita.
Tidak boleh ada kata.
Untuk selalu menyebarkan perbuatan baik itu.
Iya.
Hatur.
Mohon atas.
Bantuanmu, Ki.
Sama-sama, Gusti Prabu.
Aku akan lebih memperhatikan Dinda Dewi.
Yang seharusnya aku lakukan. Paman.
Paman, apa isi botol ini, Paman? Botol ini berisi ramuan obat yang diracik oleh guru.